Sementara itu, Kementerian Badan Usaha Milik Negara mencatat sepanjang 2017.
Seluruh BUMN berhasil mencetak laba bersih senilai Rp186 triliun.
Tahun 2018, target pendapatan BUMN sebesar Rp2.028 triliun dengan laba Rp218 triliun.
Menurut Iman Aputro, Sekretaris Menteri BUMN,
Seperti dikutip dari cnbcindonesia.com.
Sebesar Rp1.955 triliun menjadi Rp2.028 triliun.
Sepanjang 2017, BUMN berkontribusi terhadap anggaran pendapatan dan belanja negara.
Sebesar Rp351 triliun yang terdiri dari pajak sebesar Rp211 triliun.
PNBP sebesar Rp99 triliun dan dividen sebesar Rp41 triliun.
Sementara itu kontribusi BUMN terhadap kapitalisasi pasar saham sepanjang 2017.
Dengan kontribusi terbesar berasal dari 4 BUMN.
Yakni Telkom, BRI, Mandiri, dan BNI.